Untuk sementara, tolong jangan bilang apa-apa dulu ke Aldebaran ya, terutama soal Jessica. Iya, Om. Ya udah, nanti kalau kamu mau ada waktu, tengok Jesse ya.
Tinggal nunggu aja semoga besok udah sembuh. Mama sama papa gimana keadaannya, sehat? Iya, alhamdulillah mama sama papa sehat. Kok kalian pada nginep di Harapan Kasih, kok aku nggak diajak sih? Kamar kecil, sempit. Lagian kan suami lo.
Al juga ribet orangnya.
Emang boleh nginep di sini?
Pasti nggak boleh.
Jadi kepulangan Elsa ditunda besok.
Gue jangan ganggu Elsa deh.
Kayaknya ini bakal jadi momen berharga dia sama keluarganya.
Besok gue datang lagi aja.
Ma, mama di sini.
Iya, mama sama papa datang ke sini buat temenin kamu, sayang.
Mama senang sekali dapat kabar dari dokter.
Kalau operasi kamu berjalan dengan lancar, sayang.
Semoga kamu bisa melihat kembali ya.
Terima kasih buat supportnya, Pak.
Oh iya dokter.
Ini perban mata anak saya kapan dibuka ya?
Pembalut ini akan ditanggalkan dalam masa 2 hingga 3 hari ke depan.
Makasih banyak ya, dokter.
Maaf kami tinggal dulu ya.
Ya, makasih, Dok.
Gimana keadaan kamu sekarang, sayang?
Aku gak apa-apa, Ma.
Cuman agak sedikit pusing aja.
Saya di sini, Pak.
Saya pikir kamu nggak ada.
Dari tadi nggak kedengeran suaranya.
Dia tuh baik sekali orangnya.
Catherine ini banyak berjasa, Ma.
Kita harus banyak terima kasih sama Catherine.
Bapak terlalu berlebihan.
Pak, kira-kira besok saya boleh nggak ya Pak kalau izin pulang duluan?
Karena saya takutnya kakak saya khawatir saya pergi terlalu lama.
Boleh, boleh, boleh.
Saya justru nggak mau nahan lama-lama karena kasihan kamu udah banyak bantuin saya juga.
Gak apa-apa, silahkan.
Terima kasih, Pak.
Catherine, saya mau ucapin terima kasih banyak ya sama kamu.
Berkat kamu, operasinya Nino bisa berjalan dengan lancar.
Ini semua pastinya berkat Tuhan dan juga berkat Kak Michelle juga yang sudah merekomendasikan Dr. James.
Sampaikan rasa terima kasih kami sama Kak Michelle ya.
Kalau gitu saya permisi dulu Tante, Om, Pak Nino.
Sebenarnya saya pengen tahan kamu pada saat saya buka perban ini.
Tapi saya juga nggak mau membebani kamu.
Gak ada yang buntutin gue.
Gimana?
selalu kena apa apa ya om
masaklah bentuknya manicur
kalaunya ke garden everytime
pentingnya lebih lemit nanti
gimana ramah gimana kok
tunggu ga mati tante
Sekarang ruang gerak gue makin susah.
Dan gue butuh bantuan lo.
Emang lu butuh bantuan apa dari gua, Bang?
Gue mau kasih pelajaran ke Aldebaran.
Itu anak dan istrinya Aldebaran.
Mereka adalah kelemahannya Aldebaran.
Tahu kan apa yang harus lo lakuin?
Jadi, Bella dulu kerja di perusahaan Pak Hartawan.
Bella memang gak pernah bilang sama saya.
Nama perusahaan tempat dia kerja.
Perusahaan rekanan papanya.
Kamu udah nyuruh orang suruhan saya pergi tadi.
Saya tahu masih sulit buat kamu percaya sama omongan saya.
Tapi saya janji sama kamu, saya akan buktikan soal kebenaran ini.
Tapi untuk sementara.
Tolong jangan bilang papa dulu ke Aldebaran ya.
Jadi kalau kamu mau ada waktu.
Tengok Jessy ya.
Saya usahakan, Om.
Ya baik, makasih.
Saya di kantor.
Kamu.
alhamdulillah operasinya berjalan dengan lancar
Alhamdulillah operasinya berjalan dengan lancar.
Makanya besok aku pulang ke Jakarta.

Aku juga udah beli tiket sih, Mas.
flightnya jam sembilan
9.
Besok saya jemput ya ke bandara.
Sampai ketemu besok.

Besok kayaknya aku pulang deh ke Jakarta.
soalnya operasinya panino juga udah selesai
Soalnya operasinya Pak Nino juga udah selesai.
Dan orang tuanya udah ada di sini.
Jadi gantian nungguin.
Kamu besok penerbangan jam berapa?
Biar kakak jemput ya.
Gak usah.
gak usah gak usah
Besok itu Mas Randy yang jemput aku.
kalau begitu ingat ya
kalau begitu ingat ya
Ya.
Tetap kabarin kakak.
Iya, yaudah ya.
Mas Al mana sih?
Katanya udah di jalan pulang.
Kok gak nyampe-nyampe?